Istri pertama Santoso, pimpinan Mujahidin Indonesia Timur, berharap suaminya kembali kepala keluarga.
Kehidupan Warni memprihatinkan karena selain Santoso jadi buronan polisi, ia juga hanya bisa berjualan seadanya.
Pertanyaannya, Warni tahu nggak keberadaan Santoso ya, Eva ya?
Nah, itu dia, apakah nanti
Itu teka-tekinya ya.
Ya, Warni ini menderita diabetes hingga jari-jarinya harus diamputasi.
Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid menemui Warni di rumahnya di Tambrana, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Tidak tahu, Pak.
Memang dia bilang kata mau anu apa?
Pertama itu dia bawa kepiting pulang, Pak.
Masak, dia yang masak.
Habis dia masak, habis makan dia lalu pergi.
Tidak, dia pamit mau pergi.
Pergi ke mana waktu itu, Ibu?
Pergi ke pantai begitu.
Setelah itu tak pernah kembali sama sekali?
Nggak ada, Pak.
Kapan akhirnya Ibu tahu aktivitas Bapak di luar yang berkaitan?
Dengan aksi-aksi teror itu.
Oh, waktu lalu itu anu polisi yang datang kemari.
Apa yang mereka tanyakan?
Dia tanyakan waktu dulu tuh pertama itu kan dia pernah di penjara kan Pak.
Itu sudah, dia cuma bilang bahwa abinya itu kata melakukan anu.
Nah, ketika Ibu tahu aktivitas Bapak di luar, pernah Ibu memberikan nasihat ke Bapak?
Atau berhenti atau bagaimana waktu itu?
Pernah, Pak, cuma dia.
Diam saja, Pak.
Diam, nggak bantah apa-apa.
Ada, Pak.
Terakhir Ibu kapan komunikasi dengan Bapak setelah beliau masuk ke hutan?
Sudah ada di sana dia, sudah ada di dalam hutan.

Yang telepon bapak dulu yang telepon ibu atau?
Bapak yang telepon.
Apa yang disampaikan Bapak waktu itu?
Dia sampaikan suruh nasihati anak-anak saja.
Suruh ngajar mengaji.
Ketika Ibu menerima telepon dari Pak Santoso, apa yang Ibu sampaikan ke Pak Santoso?
Apa yang dia jawab?
Dia jawab, dia bilang insya Allah kalau.
Kalau saya nanti kalau bisa terus turun.
Setelah Pak Santoso masuk hutan itu?
Mungkin berbagai.
Dua kali, Pak.